Tapi nggak ada yang peduli satu sama lain. Lupa semuanya. Ya ampun, bagus banget di buku, Nat.
Gue jadi punya ide, Nat.
Gimana kalau lu kencan sama Todo?
Lu naksir dia kan?
Dri, emangnya kelihatan banget ya kalau gue naksir Todo?
Lo tau dari mana?
Ya ampun, Nat.
Jadi ya ketularan gitu deh ke guanya.
Gue bisa baca sikap orang walaupun dikit.
Bentar, bentar, bentar.
Hah? Aduh, aduh, jangan.
Gue sekarang kan di rumahnya Natra nih.
Dan dia bilang dia bakal seneng banget kalau lu ajak ngedate.
Oke, Nata gue dandanin cantik.
Mandi sana mandi.
Mandi bersih-bersihin, nanti gue dandanin yang cantik.
Sorry ya telat.
Kok lo hobinya keselak sih?
Sebenarnya gue jarang keselak, tapi setiap kali ngeliat lo, gue baru keselak nih.
Gue yakin pasti Todo malu abis abis dan dia pasti nggak mau ngajak Natra pergi lagi deh. Itu kesempatan untuk gue.
Jadi gue nih penyebab lo keselak. Sorry deh.
Apa gue pulang aja nih sekarang supaya lo gak kesel lagi?
Nathan, jangan pergi dulu.
Justru gue punya usulan bagus nih.
Kekonyolan yang bikin gue dan orang-orang lain pada keselak.
Jangan bilang lo mau suruh gue pindah sekolah.
Aduh, jangan dong, Do. Gue kan masih pengen sekolah di situ.
Gue masih pengen ketemu Kimi, ketemu Mila, ketemu Indri.
Aduh, Natra. Dengerin gue nih ya biar nyambung ya.
Gue punya usul, gimana kalau
Aduh, ternyata gue juga bisa bikin lo keselak ya.
Lo mau kan jadi pacar gue?
Ya, bukannya apa-apa sih.
Biar lo gak malu-maluin lagi dan bikin orang lain pada keselak.
Enggak, Dok. Ini bukan ide yang bagus.
Gue tuh dari lahir ya emang udah konyol begini.
Walaupun gue pacaran sama Justin Timberlake.
Tetep aja gue gak bakal berubah.
Gue bakal tetap kayak gini.
Nat, Nat, Nat, kalau gue boleh ngasih saran.
Lo jangan ketawa lagi ya, please.
Gue tuh ke sini karena.
Karena lo seneng kan bisa ngedate.
Do, mendingan lo sama Indri aja deh.
Lo kok malah nyuruh gue sama Indri sih?
Soalnya Indri itu lebih pantas buat lo.
Dia cantik, dia baik, terus dia juga gak bakal bikin malu lo.
Terus Indi itu kan temen gue.
Gue tau banget kalau dia tuh suka banget sama lo.
Ya, tapi kan gue suka.
Tapi Indri itu tetap lebih baik.
Dia itu malah kasihan banget sama gue.
Gue cewek jomblo.
Makanya dia nelpon lo dan ngatur kencan kita ini.
Ya gue terpaksa datang dong.
Kan gue gak enak sama dia.
Makanya itu, gue gak bakal mau ngecewain dia.
Dia udah capek-capek bantuin gue dandan.
Biar gue kelihatan cantik malam ini.
Makanya gue juga gak bakal mau ngerebut orang yang dia suka.
Ya ampun, Nat.
Indri, lo tuh salah terus dari tadi konsen, kenapa sih?
Nah, makanya Ndri, jangan kebanyakan gaul lo sama Natra.
Ketularan kan sekarang bloonnya.
gue tau sekarang ternyata blow on itu sudah berakhir ya
Ih, gue gak mau deket-deket lagi sama Indri sekarang.
Oh, jadi lu orang gak mau deket-deket sama gue?
Geng yang bebas dari virus blo'on dan gak punya hati.
Duh, yang punya hati.
Eh, Indri, lo tuh termasuk salah satu yang ngebantuin nangkep Kimi dan Sisil.
Oh, seenggaknya gue udah berniat tuh punya hati.
Selamat tinggal deh cewek-cewek zombie dan mayat hidup yang busuk.
Sialan, lo jangan sok ngatain kita ya.
Kurang ajar, Lat.
Heh, inget ya lo.
Kalau kita bisa ngelempar Kimi ke dalam danau, kita juga bisa ngelakuin sama-sama lo.
Atau lebih parah.
Denger ya, lo semua itu munafik.
Ngakunya teman-teman baik tapi gak ada yang peduli satu sama lain.
Gue baru nyadar itu pas gue udah ketemu sama Kimi dan Natra.
Mereka tuh beda banget sama lo orang.
Hah, gue jadi muak liat lo orang.
Udah deh, gue pokoknya pergi dari geng Cheers Tiger ini.
Sialan, si Kimi yang Sinatra sekarang berhasil merebut teman kita.
Nih buku pisu lo, gue udah baca semuanya.
Sampai habis lucu terus romantis banget.
Gila, makin cakep aja tuh cowok.
Sayangnya tuh udah si guling bawa ompol selalu sebelah dia.
Lo semua pada bawa makanan yang kita mau kasih ke dia kan?
Ini yang paling gue suka nih ya.
Katak melompat ke kolam.
Darren, cowok paling LUTU di sekolah ini.
Dan aku bawain coklat nih buat kamu.
Terus ada lollipop yang manis kayak gue.
Sambil mikirin gue.
Terus ada es krim. Kita mojok yuk makan berdua.
Tunggu, tunggu, tunggu. Kim, Kim, Kim.
hehehe gajah gedut
Dasar cowok, otak kalah sama hormon.
Dasar betina-betina kelebihan hormon.
Si Doli gendut lewat tuh.
Udah, taruh ini aja, dia pasti nggak bisa lihat.
Eh, udah, lo semua lihat ya dan tunggu di sini, oke?
terenggara humor oke banget
Darren, jangan ulangin kesalahan yang sama, Darren.
Ah, itu cuma Fata Morgana doang.
Yang penting gue udah handsome kayak dulu.
Si Darren tuh emang keterlaluan banget deh.
Dia nggak takut apa sama kesaktian si kakek?
Emang kakeknya Darren galak ya?
Galak banget. Enggak. Aduh.
Berbulan-bulan lo baca buku puisi ini, perasaan lo tuh berubah jadi halus banget.
Tapi gara-gara lo main sama betina-betina ini, perasaan lo berubah jadi liar lagi.
Dan lo udah mulai nyakitin orang lagi.
Oh, buku puisi ini bisa bikin perasaan jadi lebih halus ya?
Enak. Baca tuh yang ditandain.
Oh, seekor katak melompat ke dalam sungai.
Pantes Kimi perasaan lo jadi halus. Kayak kulit kodok sih lo.
Puisi kok bisa bikin perasaan jadi halus sih gini?
Seekor katak melompat ke dalam sungai.
Yang batuk.
Oke guys, gue balik dulu ya.
Apa ini?
Gua gak suka sama lo, Darren.
Gua nggak suka terkurung dalam tubuh yang menyebalkan dia kan. Gua nggak mau dikurung satu sama lo, gua nggak mau. Aduh.
gue gak mau mau mau diguruk satu sama lo
Hehehe.